Kota Bandung terancam kembali menjadi zona merah penyebaran COVID-19.
Hal ini dikarenakan adanya peningkatan kasus COVID-19 yang cukup tinggi.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Hingga Senin 30 November 2020, jumlah total akumulasi kasus COVID-19 di Kota Bandung mencapai 3.560 kasus.
Sementara, jumlah kasus positif aktif tercatat ada 759 kasus atau naik 79 kasus dibanding hari sebelumnya.
Lonjakan kasus COVID-19 dalam beberapa hari terakhir.
Membuat tingkat keterisian tempat tidur untuk pasien COVID-19 di berbagai rumah sakit rujukan di Kota Bandung.
Mencapai 89,67%.
Dari total 840 lebih tempat tidur, 758 di antaranya telah terisi.
Seperti di Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak RSKIA.
Hingga Senin 30 November 2020, dari 30 tempat tidur untuk pasien COVID-19 yang berada di lantai 8,
Hampir semuanya telah terisi penuh.
Untuk perkembangan terakhir sampai hari ini.
Kita menyediakan daya tampung tempat tidur untuk pasien COVID itu yang semula
Kita naikkan menjadi 70.
Di lantai 8 jumlahnya 30, di lantai 11 jumlahnya 40.
Saat ini di lantai 8 sudah terisi 27 pasien.
Di lantai 11 masih dalam tahap finishing persiapan walaupun sudah bisa dipakai.
Melihat adanya peningkatan jumlah kasus positif COVID-19 di Kota Bandung,
Ketua Harian.
Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Bandung Ema Sumarna menyebut,
Pemkot Bandung terus waspada dan telah menyiapkan sejumlah langkah.
Untuk meminimalisir adanya kemungkinan kenaikan status menjadi zona merah.
Langkah kita ini optimal pengawasan dan kontrol di lapangan itu yang lebih diutamakan.
Pokoknya kita setiap ada potensi kerumunan-kerumunan kita halau.
Itu jangan sampai.
Dan gugus tugas kelurahan kecamatan itu yang sekarang ini secara maksimal mereka di wilayah.
Masing-masing, termasuk juga kalau level kota ya Satpol PP lah yang apa istilahnya melakukan tindakan hal yang sama.
Epidemiolog dari Griffith University Dicky Budiman mengatakan,
Tingkat penyebaran COVID-19 di Kota Bandung semakin mengkhawatirkan.
Dengan angka positivity rate yang menyentuh angka 20%,
Pemerintah Kota Bandung harus lebih sigap dalam melakukan 3T, yaitu testing, tracing, dan treatment.
Tapi kalau namanya testing itu harus sesuai dengan size.
Dari penduduk, ukuran jumlah penduduk, kemudian juga eskalasi dari pandeminya.
Jadi walaupun sudah 1% dari proporsinya dari total penduduk,
Tapi kalau tes positivity rate-nya di atas 10%, apalagi mendekat 10%,
Kita mendasarkan bahwa ini sudah cukup.
Diki menambahkan, selain menggencarkan 3T,
Pemberlakuan PSBB bisa menjadi opsi.
Asalkan dilakukan secara bersama-sama dengan sejumlah daerah lainnya agar lebih efektif.